Polisi telah memeriksa 18 saksi terkait bom bunuh diri yang terjadi di Polsek Astana Anyar.
Pemeriksaan saksi termasuk terhadap tiga anggota keluarga dari pelaku bom bunuh diri.
Polri sedang melakukan pendalaman dan juga sudah mengambil atau meminta keterangan terhadap 18 orang saksi.
Orang saksi itu terdiri dari 6 anggota Polsek Astana Anyar, kemudian 9 dari masyarakat, dan dari 3 keluarga pelaku.
Kami ulangi, tiga keluarga Pekalu.
Jadi tiga keluarga pelaku ini dimintai keterangan terkait dengan peristiwa bom bunuh diri tersebut.
Tentunya bila ketiga keluarga pelaku ini tidak ada keterlibatan, ya, tentu setelah pemeriksaan kita akan mengembalikan kepada keluarga.
Kemudian berikut yang kami sampaikan terkait dengan bom yang digunakan oleh pelaku bom bunuh diri.
Ini merupakan bom jenis bom panci yang daya ledaknya mengakibatkan sebagian bangunan kantor Polsek Astana Anyar.
Polrestabes Bandung Polda Jabar mengalami kerusakan.
Dan akibatnya juga selain kerusakan terhadap benda atau bangunan.
Juga mengakibatkan korban jiwa.
Jadi dilihat dari motif bahwa kelompok ini adalah pengen melakukan penyerangan kepada aparat kepolisian.
Di mana mereka, pelaku ini melakukan serangan dengan sasaran adalah anggota Polri kita yang sedang melaksanakan apel pagi.
Dengan tujuan atau motivasinya adalah.
Untuk supaya anggota kita lebih banyak korban.
Nah, motif dari pelaku setelah kita identifikasi adalah kebencian kepada aparat pemerintah.
Kebencian kepada aparat kepolisian.